Kak Taufan, tolong lepas tangan Mila, Kak. Kak Taufan. Kak Taufan. Cium. Kak Edo, maaf Kak, waktunya udah habis. Ana, tolong ya sebentar lagi ya. Aku kangen banget sama Cantik. Aku bener-bener kangen banget sama Cantik. Aku masih pengen lebih lama lagi.
Sama dia, tolong ya. Aduh, Kak Edo, maafin Ana, Kak. Tapi Ana takut ntar Indi marah, Kak, kalau telat dibalikinnya. Edo, udahlah. Kamu kasih si cantik sama mamanya. Nanti, Do,
Indi marah, bisa-bisa dia nggak memperbolehkan si cantik ketemu kamu lagi. Kamu sendiri kan yang rugi. Iya, Kak. Balikin dong, Kak. Ayo, Edo. Kamu tuh jangan
Macam-macam. Jangan memancing pertikaian lagi sama Indi, Dok. Iya, Kak Edo. Iya, Nak, iya. Oh iya, Nak. Kamu tunggu.
Sebentar ya, jangan ke mana-mana. Aku mau nitip sesuatu buat Indi. Ana, kamu sudah mau repot-repot, mau jadi penghubung Indi dan Edo. Nggak apa-apa kok, Tante.

Perhiasan itu lagi sama Indi? Nanti kalau dijual lagi gimana, Dok? Justru itu Edo kasih perhiasan itu ke Indi, Ma. Biar perhiasan
Itu bisa dijual sama Indi dan uangnya buat kebutuhan Indi dan juga kebutuhan si cantik, Ma. Ya kenapa?
Nggak lebih baik kamu kasih uang aja? Jatah bulanan misalnya. Karena kebutuhan itu kan tiap hari, Dok. Nanti kalau uang hasil penjualan perhiasan itu habis, mereka mau hidup pakai apa lagi?
Sekarang perhiasan itu aja dulu, mah. Mama kan tahu sendiri, mah. Sekarang ini kan gengsi ini tuh lagi tinggi banget. Kalau
Kasih uang dia malah nolak, Ma. Ya udahlah, Ma. Moga-moga aja, Ma. Kalau uang dari hasil penjualan perhiasan.
Itu habis, Indi akan minta bantuan sama Edo. Ya, semoga aja, Do. Sebelum uang perhiasan itu habis, Indi mau menikah sama kamu. Terus kalian
Bisa hidup bahagia. Loh, kok kamu diam aja sih, Dok? Bukannya aminin? Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bu Tini. Eyang. Mila. Iya. Kok Eyang bisa tiba-tiba datang ke sini? Ada apa ya? Loh, memangnya mertua kamu nggak bilang kalau Eyang mau datang? Saya sengaja belum memberitahukan Bu Tini. Biar Ibu

Tiket menginap 3 hari 2 malam di Anyer. Supaya kalian berdua bisa refreshing. Gimana? Kalian suka kan? Anyer.
Kan indah. Apalagi untuk pasangan suami istri seperti kalian. Maksud Eyang, Kamila sama Kak Fadil harus ke Anyer, Eyang? Iya, besok ya. Besok? Iya.
Fadil, besok kalian berangkat. Dan kalian nggak usah repot-repot bawa mobil.
Karena Eyang sudah siapkan mobil untuk kalian berangkat dan pulangnya.
Wah, Ibu Tini ini memang luar biasa sekali.
Kalian harus berterima kasih sama Eyang.
Tapi Eyang, apa ini nggak mendadak sekali?
Loh, namanya juga kejutan.
Iya, Eyang, terima kasih.
Tapi benar apa kata Kak Fadil?
Memangnya ini nggak mendadak ya, Eyang?
Karena Kamila sama Kak Fadil kan belum minta izin sama Mama dan juga Papa.
Papa izinkan kalian pergi.
Sebenarnya mama dan papa itu sudah tahu sejak kemarin.
Tapi ya sengaja kami tidak memberitahukan.
Dan kami memang sudah mengizinkan kalian untuk pergi.
Jadi ya kalian harus berangkat, ya.
Mama Papa udah tahu dari kemarin.
Kenapa nggak bilang sama Fadil?
Ini kan sama aja.
Sudahlah Fadil, jangan terlalu dipikirkan.
Kalian kan jarang-jarang pergi begini.
Jadi sudahlah, kalian nikmati saja perjalanan ini.
Jadi Kamila akan sering mual.
Jakarta Anyer kan tidak terlalu jauh.
Fadil juga lagi sakit, Eyang.
Kamu sakit apa, Fadil?
Nggak apa-apa, Butini. Cuma sakit demam biasa kok.
Dengar ya, Fadil.
Orang sakit itu kalau dibawa berlibur, pasti kamu cepat sembuh.
Eyang yakin kamu itu banyak pikiran.
Kamila juga banyak pikiran.
Jadi kalian benar-benar memang perlu refreshing.
Jadi Eyang harap kalian besok berangkat ya.
Kalian nggak mau kan menyia-nyiakan apa yang sudah Eyang siapkan buat kalian.
Kalian gak mau kan Eyang kecewa?
ayang kamu mau ke mana

ayang kamu mau ke mana
ayang kamu mau ke mana
ayang kamu mau ke mana
ayang kamu mau ke mana
Aku.
Kamila, Kak Fadil, dan Kak
Akan berlibur ke Anyer.
Selama 3 hari.
Tolong Kak Taufan jangan marah ya.
Kak Taufan jangan berpikir kalau
Kalau Kamila dan Kak Fadil malah bersenang-senang.
Sedangkan Kak Taufan di sini terbaring sakit.
Mungkin kalau bukan Eyang yang memintanya.
Kamila pasti akan menolaknya.
Karena Kamila ingin tetap ada di sini.
Kamila ingin menunggu Kak Taufan sampai Kak Taufan sadar.
Karena Kamila ingin tahu sekali apa penyebab Kak Taufan.
Selama ini memanggil nama Kamila terus.
Ya Allah, Kava nangis.
Kak Taufan sebentar ya, Kamila mau lihat Kava dulu.
kak tovano waar situ kamila kak
Apa yang sudah aku lakukan?
Kak Taufan, baru aja aku.
Ya Allah, kenapa hal ini bisa terjadi dan kenapa aku jadi deg-degan seperti ini?
Ya Allah, aku ini mikir apa sih? Kak Taufan itu kakak ipar aku sendiri. Kenapa aku malah deg-degan?